Terinspirasi dari kemeriahan pesta kembang api, seorang pelajar di Ponorogo mampu menjuarai lomba desain medali Olimpiade Internasional untuk Youth Olympic Games 2018 di Argentina.
Pelajar kelas 12 ini mengalahkan 300 peserta dari 50 negara.
Inilah Muhammad Farid Hussein, siswa kelas 12 SMA N1 Ponorogo, pemenang desain medali Olimpiade Internasional untuk Youth Olympic Games 2018 di Argentina.
Muhammad Farid Hussein yang kini berusia 18 tahun ini tidak menyangka jika buah karyanya berjudul Fireworks of Victory.
Bisa menjadi juara dengan mengalahkan desain 300 peserta lain dari 50 negara.
Padahal sebelumnya, putra kedua pasangan Juwari dan Sulastri, warga Desa Miri, Kecamatan Jenangan, Ponorogo ini.
Hanya mencoba mengirimkan hasil desain yang dia buat selama satu minggu.
Bahkan pembuatan desain medali tersebut hanya menggunakan dua program sederhana.
Yakni Photoshop dan Corel Draw dengan ilmu otodidak.
Terinspirasi dari kemeriahan pesta kembang api sebagai penanda perayaan yang meriah dan selalu dinantikan.
Farid anaknya emang pendiam, tapi dia punya potensi yang sangat luar biasa.
Baik di dalam akademik maupun akademik.
Sebenarnya dia itu tidak ingin ditampilkan.
Tetapi karena prestasi ini mudah-mudahan bisa membawa kebaikan bagi mereka.
Makanya kita mencoba mendorong kepada Mas Farid itu untuk membuka diri.
Di mata guru sekolah, Farid Hussein dikenal pendiam dan sedikit tertutup.
Bahkan Farid Hussein sempat meminta kepada pihak sekolah.
Untuk tidak diekspos karena ia merasa malu.
Piagam penghargaan maupun hadiah baru akan diterima Farid bulan Oktober mendatang.
Atau saat pembukaan Youth Olympic.